Peringatan Hari Raya Nyepi, Miftah Farid juga sudah melaporkan.
Jika umat muslim di Desa Adat Tuban, Kabupaten Badung.
Tetap bisa menjalankan ibadah sholat berjamaah di masjid.
Sebagai bentuk saling menghargai umat muslim yang beribadah.
Tidak menggunakan pengeras suara.
Para pecalang pun menjaga keamanan mereka.
Lantunan ayat suci Al-Quran terdengar lirih di areal Masjid Desa Adat Tuban, Kabupaten Badung.
Menjadi istimewa karena umat muslim di desa adat itu.
Tetap bisa menjalankan ibadah sholat isya berjamaah di malam hari raya Nyepi.
Ada saling pengertian di antara warga.
Umat Hindu tidak melarang sholat berjamaah di masjid.
Umat muslim pun tidak menggunakan pengeras suara.
Dan lampu penerangan dinyalakan seminim mungkin.
Seperti biasa, tapi.
Sekarang ini lampu kan sebentar mati semua, total semua.
Pengeras suara juga? Saya udah pakai dari pagi, udah pakai.
Tidak boleh, Pak.
Sama-sama menghormati, Pak.
Desa Adat Tuban dihuni lebih dari 18.000 jiwa.
Mayoritas penduduknya memang beragama Muslim.
Namun saat peringatan puncak Hari Raya Nyepi,
Penerangan di rumah-rumah warga muslim pun dipadamkan.
Tidak ada aktivitas apa pun.
Yang berakibat pada terganggunya prosesi Nyepi.
Begitu juga dengan umat Hindu.
Mereka menghormati hak hak pemeluk agama lain dalam beribadah.
Wajah toleransi desa ini juga bisa dilihat dari para pecalangnya.
Yang berasal dari berbagai keyakinan.
Pecalang di desa adat bukan hanya beragama Hindu.
Ada warga Muslim dan Nasrani.
Agus Andarjanus, satu di antara pecalang.
Yang bukan berasal dari kalangan Hindu.
Agus beragama Nasrani.
Oh, kalau saya 10 tahun jadi pecalang.
Termotivasi saya ngabdi di desa saya sendiri.
Tempat lahir saya di sini.
Untuk ya kalau pengalamannya ya ada pengalamannya.
Kita langsung terjun di masyarakat kan.
Saya rasa di sana saya bisa langsung belajar.
Bagaimana bermasyarakat dengan warga lokal di sini.
Bagi pria pemalu ini.
Pengabdian yang dijalaninya membuatnya menjadi warga Bali seutuhnya.
Meski ia berdarah Toraja.
Kalau saya semua saya anggap biasa saja.
Tergantung diri kita sendiri sekarang.
Ke mana arahnya kita sekarang.
Saya segera untuk ngabdi ya ngabdi.
Nggak ada saya berpikir yang ini warga ini yang itu.
Saya anggap semua sama.
Saudara saya semua di sini.
Menurut Pendesa Adat Tuban, Iwayan Mandra.
Kehidupan warga Tuban selalu harmoni.
Pelibatan warga non Hindu sebagai pecalang.
Menurutnya adalah contoh kecil dari kebinekaan Indonesia.
Bagaimana kita menjaga Indonesia di Bali.
Bagaimana kita mewujudkan toleransi umat beragama.
Bagaimana kita mewujudkan kebinekaan di negeri kita.
Di setiap upacara adat, acara desa dan warga.
Para pecalang ini selalu dilibatkan.
Belajar banyak dari sikap toleran warga desa adat Tuban.
Kabupaten Badung, Bali.
Dalam hidup di tengah perbedaan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Sebelah sana, di sebelah sana.